Menjelang pemilihan presiden dan pemilu legislatif,
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Dan pembuat konten kreatif Cameo Project.
Menyoroti maraknya konten negatif yang berpotensi memecah belah masyarakat.
Baik BNPT ataupun pembuat konten berupaya untuk mengimbangi penyebaran.
Paham radikal hingga ujaran kebencian dan juga adu domba dari para politisi tentunya.
Dengan membuat konten-konten positif. Sejumlah kelompok memanfaatkan media sosial untuk menebar kebencian antar agama dan berita bohong. Masyarakat anti hoax Jawa Timur menggelar demonstrasi. Memerangi fitnah, ujaran kebencian dan kabar bohong. Menangkap sejumlah tersangka penyebar hoax dan ujaran kebencian. Komisi Pemilihan Umum berharap peserta pemilu tidak melakukan politisasi SARA dan berita hoax. Media sosial pun menjadi wadah teroris untuk menyebarkan propaganda.
Berdasarkan data statistik aduan konten negatif Kemenkominfo,
Ada 148.435 konten negatif dari berbagai platform media sosial.
Sepanjang Januari Oktober 2018.
Kategori konten negatif yang diadukan masyarakat adalah
Pornografi, ujaran kebencian, paham radikalisme, dan konten yang meresahkan.
Kepala Divisi Media Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT,
Eri Suprayitno menyatakan.
Telah menjadi tempat penyebaran konten negatif yang berpotensi memecah belah masyarakat.
Khusus untuk YouTube, Eri menilai konten negatif dibuat lebih profesional.
Konten-konten yang di-upload di YouTube, terutama dalam bentuk video itu.
Bagi kami secara dari sisi pemerintah sendiri memandang suatu produk yang dibuat oleh profesional gitu.
Artinya di belakang kelompok-kelompok radikal ini ada satu semacam production house gitu.
Yang memang sengaja mereka buat.
Untuk memproduksi konten-konten propaganda ini gitu.
Namun kami mengamati gitu bahwa isu-isu politik ini banyak sekali dimanfaatkan oleh kelompok-kelompok radikal ini gitu.
Di mana salah satunya gitu mereka menebarkan isu tentang haramnya sistem politik.
Haramnya sistem demokrasi yang mereka bilang kata itu adalah bagian dari sistem togut gitu.
Eri menilai penutupan saluran YouTube penyebar konten negatif belum cukup.
BNPT pun membentuk pusat media damai untuk memproduksi konten tandingan dari tiap temuan.
Namun, Eri mengaku upaya itu harus mendapat dukungan dari para pembuat konten.
Saat setiap waktu kulihat timeline sosmedku, niat jahatku pun tumbuh. Salah satu pendiri rumah produksi Cameo Project, Martin Anugrah menilai.
Temuan konten negatif berpotensi meningkat di tahun politik.
Untuk itu Martin mengapresiasi langkah penegak hukum yang telah menangkap para penyebar hoax.
Bagaimana idealnya para konten kreator bersikap?
Para content creators, idealnya kita membuat sesuatu yang positif.
Balik lagi kayak tadi gitu, ini kan suatu apa ya, iklim negatif yang lagi datang.
Atau kita Pancasila akan berarti jika Pancasila adalah bikin reaksi terhadap konten-konten negatif itu yang pasti.
Terhadap hoax itu, terhadap isu-isu yang memecah belah gitu loh.
Kita kasih ketegasan dalam berpendapat gitu.
Kalau misalkan kita nggak setuju sama konten-konten yang memecah belah.
Mau kalian itu berdiri di satu keyakinan yang menurut kalian benar.
Tetap itu pecah belah.
Kita di sini lebih mementingkan, Kamin Project lebih mementingkan. Pancasila itu jiwa,
Kepentingan rakyat, bangsa, persatuan negara ini.
Lebih daripada siapa yang harus menang.
Media sosial seperti YouTube sering menjadi ladang basah.
Penyebaran ujaran kebencian dan hoax.
Dengan semakin meningkatnya pemahaman penggunaan media sosial.
Diharapkan pada 2019 nanti.
Pilpres dan Pileg di Indonesia berjalan aman dan damai.
Hanif Mustafa, Bangkok.
Gaya para elit politik yang agresif dan konfrontatif.
Kerap digunakan sebagai andalan dalam pilpres kali ini.
Serangan saling bersahutan, bak kehidupan liar di tengah hutan.
Ini seperti Tarzan saja ya.
Apa faedah yang kita dapat kalau nyatanya keributan yang ditimbulkan?
Tidak hanya terjadi di
Dunia nyata, tapi juga merambah ke dunia maya.
Di level atas dan di level bawah katanya.
Style elit yang keras menjadi tolak ukur akar rumput dalam bersikap.
Yang bisa saja akhirnya berujung pada konflik nyata di tataran rakyat jelata.
Adakah kesadaran para elit dan kandidat yang bertarung?
Mengenai dampak yang mungkin saja bisa timbul.
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama dua orang politisi.
Yang harus kita mintai pertanggungjawabannya.
Ada Rian Ernest, jurubicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Terima kasih Rian sudah datang.
Bang Andre Rosiade, juru bicara dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Yang kita impor dari Sumatera Barat.
Kemudian untuk mengawal moral dan intelektual kita.
Ada Mas Eka Wenat Suryanta di sini, ahli komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Terima kasih Mas Eka sudah mau datang.
Kita sebenarnya saya membuat kami CNN Indonesia membuat diskusi ini.
Karena ada satu refleksi peristiwa yang terjadi di Madura.
Yang memang ini belum terkonfirmasi apakah akibat.
Dari pertarungan dan pertarungan politik atau persinggungan politik.
Tapi kabarnya ada kejadian percekcokan yang berakibat pada pembunuhan.
Yang ditengarai karena adanya persaingan kontestasi politik di level bawah.
Saling tersinggung karena status-status di media sosial yang terkait dengan isu politik.
Meskipun sekali lagi kami disclaimer ini belum tentu benar beritanya.
Dan polisi masih terus menyelidiki motifnya.
Tapi ini kan menjadi refleksi bahwa sebenarnya.
Apa yang kita rasakan di level bawah itu kayaknya ngeri ngeri sedap, panas gitu.
Ada permusuhan yang rasanya kalau kita mau apa namanya bilang nggak ada permusuhan.
Tapi kok nyatanya kekesalan itu muncul ketika kita sudah bangun tidur, kita buka media sosial kita.
Saya mau tanya ke Mas Eka dulu untuk melihat panoramanya sebenarnya.
Mas Eka, sebenarnya kalau Anda lihat memang panoramanya yang dirasakan masyarakat itu.
Di tengah hangatnya persaingan antara Andre Rosiade dengan Rian.
Di bawah itu juga panas atau memang sebenarnya ada gap antara Andre dan Rian?
Yang bertarung secara intelektual dan emosional.
Itu di bawah ternyata biasa-biasa saja. Dan
Dari pengamatan Anda seperti apa, Mas Eka?
Yang jelas adalah bahwa bisa jadi ini ada panggung, dua panggung yang berbeda.
Panggung depan, panggung belakang itu berbeda?
Depan dan panggung belakang biasanya berbeda.
Di media pukul-pukulan.
Apa istilahnya saling bertengkar, saling berdebat satu sama lain.
Tapi bisa jadi di ruang-ruang belakang bisa ngopi bareng, bisa makan bersama bareng.
Bisa bercanda satu sama lain.
Tapi yang paling jelas adalah.
Transaksi bareng juga nggak?
Ya itu di belakang kan bisa macam-macam akhirnya.
Artinya bahwa sebetulnya di sana ada layer-layer yang kadang-kadang itu tidak ditangkap secara sumir.
Oleh masyarakat di bawah.
Karena apalagi kalau misalnya itu direkam.
Di display dengan konteks media.
Ada beberapa masyarakat yang melihat secara santai.
Oh, sudah biasa bahwa politik seperti itu.
Tapi ada juga loh masyarakat yang secara emosional dengan konteks afeksi afeksi tertentu.
Itu tidak bisa menerima kondisi semacam itu.
Dan itu akan mempunyai dampak yang sangat luar biasa.
Bayangkan kalau misalnya terjadi pilihan politik yang berbeda, akhirnya paling sederhana aja.
Atau dibully dalam grup WA.
Atau dibully dalam akun Facebooknya atau akun Twitternya atau akun apa saja lah.
Nah, ini kan sebetulnya ada aneka ragam masyarakat yang sebetulnya dalam menerima kondisi panggung depan.
Dan panggung belakang ini yang akhirnya bisa berbeda-beda.
Apalagi kalau ada masyarakat yang secara mentah-mentah melihat bahwa ketika ada politisi yang saling membentak.
Satu sama lain, saling berdebat.
Satu sama lain.
Akhirnya dibawa seakan akan itu sungguhan.
Nah, itu ketika itu menjadi sebuah apa namanya? Sebuah gulir isu yang terus menerus sampai ke bawah.
Yang kadang-kadang masyarakat bawah tidak tahu konteks secara luas.
Akhirnya menerima itu secara mentah-mentah.
Tapi jangan-jangan memang beneran perdebatan dan pertarungan politik.
Bukan bohongan, Mas Eka.
Ya akhirnya ketika itu beneran atau tidak.
Itu kan sebetulnya kadang-kadang.
Kadang-kadang politik banyak diselesaikan di belakang kok.
Di panggung belakang biasanya seperti itu.
Yang ada di depan semacam ini kan kadang kadang drama drama tertentu yang kadang kadang justru membuat.
Ya itu ada asumsi-asumsi bahwa politik harus menyenangkan.
Politik itu merupakan suatu yang menghibur dan sebagainya.
Drama pakai tangis.
Drama pakai saling membentak satu sama lain.
Termasuk slogan-slogan, jargon-jargon.
Yang belakangan ini populer gitu ya Mas Eka ya.
Ya, itu yang kadang-kadang tidak diukur ketika mempunyai efek ke bawah.
Tapi Anda lihat secara psikologis, secara komunikasi apa yang diproduksi oleh para elit itu tentu saja sangat punya dampak di level bawah.
Dari segi tidak hanya pilihan elektoral, tapi juga kehidupan sosial gitu.
Pasti ada pengaruh baik itu dalam konteks values, kemudian dalam konteks norma yang akhirnya pada titik tertentu akan berlaku dalam tindakan-tindakan.
Kedua politisi yang harus bertanggung jawab ini, kalau lampu lalu lintas kan ada merah, kuning, hijau.
Sekarang sudah merah atau masih kuning atau masih hijau kondisi demokrasi dan panorama akal sehat?
Jika kejadian di Sampang itu merupakan benar-benar ada tengara yang benar, maka itu lampu kuning.
Semoga aja tidak.
Artinya bahwa itu murni kriminalitas.
Dan Facebook, status Facebook itu hanya sebagai.
Dan ini yang sebetulnya bermasalah adalah masyarakat itu sendiri ya.
Kadang-kadang role modelnya memperlihatkan sesuatu yang buruk.
Apakah role model itu diproduksi secara sadar oleh para politisi yang kemudian kita lihat tadi dampaknya sudah di.
Ini bukan hanya bicara ini ya apa teori, tapi juga secara praksis Mas Eka sudah meneliti juga di lapangan.
Gimana para elit melihat fenomena ini? Kita jawabnya usai jeda supaya kasih kesempatan pikir-pikir dulu.
Kami akan segera kembali saat lagi. Kalau tadi Mas Eka yang mengamati.
Berarti secara komunikasi dan sosiologi lampunya sudah kuning.
Wajar atau nggak sadar sebenarnya?
Ya, kami sudah melihat hal itu ya.
Bahwa memang bukan hanya di konteks WhatsApp.
WhatsApp itu ya di pertemanan itu banyak yang left group.
Karena berantem pilihan.
Saya memantau bahkan di laman Instagram saya.
Itu pendukung Pak Prabowo dan pendukung Pak Jokowi bisa berantem.
Nah, makanya apalagi kasus ya Madura itu meskipun kita belum bisa membuktikan kan.
Kami menganggap ini hal yang serius.
Ya. Saya rasa TKN Pak Jokowi dan BPN-nya Pak Prabowo sama-sama memandang hal ini serius.
Saya sudah komunikasi dengan Kang Maman.
Direktur Relawan Pak Jokowi dan juga Mas Arya Bima.
Untuk segera mengatur pertemuan.
Alhamdulillah responnya positif ya.
Nanti pertemuan itu akan dihadiri oleh Mas Hasto dan pimpinan.
Lalu di kami mungkin Bang Muzani, Sekjen Partai Gerindra sebagai wakil ketua BPN ya.
Kita akan bertemu, ngopi bareng lah.
Yang pertama sederhana aja.
Mempertontonkan kepada masyarakat Indonesia.
Kita boleh beda pilihan.
Boleh beda pandangan.
Boleh beda kubu.
Bahwa silaturahim kita sesama anak bangsa harus tetap terjaga.
Itu yang harus kita tonjolkan.
Yang kedua adalah ada rencana.
Mudah mudahan sebelum debat bisa kita wujudkan bersama ya.
Waktu acara kampanye damai di Monas.
Sudah menyampaikan sepakat ingin bertemu kembali.
Makan malam bersama.
Kalau nggak salah Januari.
Dua tokoh ini kalau bisa makan bareng dulu.
Sekali lagi tensi politik yang mulai memanas ini bisa kita turunkan.
Jadi jangan sampai Budi bilang elit politik itu tidak memberikan contoh.
Saya ingin menjawab pernyataan Budi tadi.
Tadi jangan sampai role modelnya salah.
Nah, kita memberikan contoh role model ke masyarakat secara terbuka.
Bahwa meskipun beda pilihan.
Ya, yang satu Rian Ernest di kubu Pak Jokowi.
Saya di kubu Pak Prabowo.
Pertemanan kita harus terjaga.
Dan itu sudah saatnya ke masyarakat harus kita perlihatkan.
Supaya masyarakat ya tidak salah menilai.
Perdebatan ya saya Marian Ernest tunjuk tunjukkan itu boleh boleh saja.
Kita untuk memastikan ya bahwa ide kita, lalu gagasan kita bisa diterima masyarakat.
Benar ya.
Ya, debatnya benar.
bukan main main aja ya
Ya, tapi jangan sampai perdebatan ini membawa dampak negatif ke masyarakat.
Nah, itulah yang kita pilih.
Kami sudah ngontak Kang Maman dan Mas Bimo.
Insya Allah kita sudah sepakat.
Tinggal kita atur jadwalnya Desember ini.
Kita tunjukkan ke masyarakat.
Kita boleh beda pilihan.
Tapi kebersamaan kita sebagai anak bangsa tetap terjaga.
Rian juga sadar nggak ini masalahnya ada sebenarnya?
Masalah yang kita khawatirkan Mas Eka elaborasi tadi.
Memang betul real terjadi atau fata morgana saja?
Jadi demokrasi Indonesia selama zaman Orde Baru represif.
Kita susah untuk mengeluarkan pendapat apa adanya.
Karena kita ada ketakutan.
Begitu kita reformasi ini begitu bebas.
Jadi menurut kami memang demokrasi Indonesia masih mencari bentuk yang pas sebenarnya.
Jadi di saat dulu orang takut-takut, sekarang mungkin terlalu bebas.
Apalagi ditambah dengan era sosial media.
Sosial media memang harusnya kita berpikir gini.
Hati-hati dengan jari kita.
Kadang-kadang karena sosial media gini loh.
Budi, sebuah saya.
Baca sebuah laporan dari LSM di Amerika Serikat.
Yang punya concern soal kriminal dan keadilan.
Dalam sosial media, orang itu kadang-kadang rasa empati jadi berkurang.
Karena kalau misalnya kita berempat ngomong gini,
Saya mau mengatakan misalnya, "Andre, kamu apa?"
Saya harus mikir-mikir lagi.
Karena saya takut persepsi orang nanti dikatakan saya kasar lah, saya arogan.
Begitu di sosial media hanya ada Budi dengan iPad-nya atau handphonenya.
Nggak ada yang lihat Budi.
Dan bahkan Budi bisa pakai akun anonim.
Jadi Anda tuh bebas.
Mengeluarkan apa pun yang Anda mau katakan tanpa filter.
Jadi kembali soal kasus di Madura ini.
Kita kan belum tahu.
Karena saya juga riset berdasarkan jurnal-jurnal di berita.
Laporan kepolisian sementara ini.
Ini menurut kami memang masalah personal.
Di mana memang harusnya lebih bijak lagi.
Siapa pun lah ya.
Korban maupun pelaku harusnya lebih bijak lagi menggunakan jarinya.
Dan kami pikir memang betul.
Elit politik Pak Prabowo, Pak Jokowi sudah memberikan gestur-gestur.
Dan contoh-contoh yang baik.
Bahwa kita tetap bersahabat.
Saya sama Andre juga kalau kayak debat.
Keras, tapi tetap bersahabat dan saling respect.
Tapi Anda sadar nggak bahwa ini kita tidak bicara kasus Madura.
Karena memang itu menjadi apa namanya manifestasi.
Tapi kan banyak kasus kasus lain.
Dari mulai WhatsApp group live sampai mungkin perceraian.
Atau keluarga pecah?
Perceraian enggak lah.
Tapi nggak teguran mungkin.
Keluarga bisa berantem segala macam.
Tapi Anda sadar bahwa Anda berdua mewakili politisi.
Itu yang menciptakan itu gitu sebenarnya.
Saya akan share pengalaman pribadi saya.
Kalau saya ketemu warga.
Karena saya kan nyaleg di Jakarta Timur.
Tapi pada saat saya akan kenalkan Pak Jokowi.
Saya harus memulai.
Menurut saya ya, dengan kata-kata gini.
Saya pilih Pak Jokowi.
Partai saya pun pilih Pak Jokowi.
Tapi saya yakin ibu bapak yang hadir nih 50-40 orang.
Mungkin nggak semuanya pilih Pak Jokowi.
Jadi saya katakan kita beda pilihan adalah biasa.
Jadi saya setiap kali saya ketemu warga.
Saya sampaikan sebagai seorang influencer PKN.
Beda pilihan biasa.
Saya bilang berkali-kali.
Silaturahim harus tetap terjaga loh, Bu.
Jangan 5 tahun sekali kita jadi baperan.
Atau jadi ketemu nongkrong di pos hansip.
Kita jadi nggak tegur-teguran lagi.
Tapi seandainya ini semua direplikasi oleh bukan cuma.
Kalau capres sudah lakukan ini.
Tapi kadang-kadang teman-teman sekeliling capres nih.
Kadang yang masih suka.
Kita kan lagi dalam menurunkan tensi ya.
Andre tahu lah.
Bagaimana sih virusnya ini bekerja?
Kan ini para politisi.
politisi tadi katakan
Enggak kok, kita damai.
Kita juga politiknya gak agresif.
Tapi kita mewartakan apa yang baik dari calon kita.
Virusnya gimana sih bekerjanya sebenarnya?
Biasanya kalau dalam konteks ini sebetulnya.
Ini dalam konteks election semacam ini kan.
Sebetulnya bicara tentang persuasi.
Atau apa pun semacam itu.
Dan persuasi itu bisa dilakukan.
Entah itu secara rasional.
Atau bahkan sering kali dilakukan secara

Kemudian keluarlah di dalam konteks pesan-pesan tersebut.
Yang irasional ini bisa memakai logika-logika yang sesat.
Taruh saja logika logika sesat.
Misalnya menganjurkan untuk memilih ini hanya karena.
Ininya kebanyakan dari golongan tertentu.
Atau agama tertentu.
Atau etnis tertentu.
Maka sebetulnya itu yang akan terjadi.
Karena.
Saya mengatakan itu dalam konteks demokrasi.
Terutama dalam konteks demokrasi modern.
Sebetulnya yang harus diangkat terlebih dahulu adalah soal program.
Apa yang akan Anda lakukan?
Visi apa yang harus diberikan?
Sehingga ketika bertemu itu bukan bertemu karena masalah.
Waduh, ini pilihanku, idolaku karena ganteng.
Bukan itu sebetulnya.
Tapi apa yang akan dilakukan?
Dan apa yang telah dilakukan.
Sehingga yang terjadi apa?
Yang harus terjadi.
Kalau misalnya terjadi perdebatan perdebatan persuasi.
Sebetulnya bukan persuasi yang sifatnya body shaming.
Atau primordial primordial classification dan sebagainya.
Tetapi lebih pada soal perang data.
Itu yang paling penting sebetulnya.
Apakah data itu adalah data yang tidak dipahami oleh masyarakat?
Sebetulnya bisa kalau misalnya si politisi ini cerdas.
Sebetulnya bisa membahasakan data data yang salah.
Data-data yang sengaja disembunyikan.
Data-data yang memang harus dieksplor.
Semacam itu sebagai sebuah rangkaian dari persuasi tersebut.
Bukan malah menjelekan karena agama tertentu.
Karena kelompok etnis tertentu.
Bukan karena suku tertentu.
Itu sangat primordial.
Dan itu akan mengatakan sebuah kemunduran demokratisasi yang rasional.
Kalau ada Bang Andre, saya mau minta komentar.
Bang Andre, Ketua Umum P3 Romahur Muzi sendiri pernah mengatakan bahwa sebenarnya kekisruhan apa namanya politik yang panas ini karena kubu Anda melakukan propaganda.
Bang Andre nanti pasti akan komentari.
Kita dengarkan dulu yuk komentarnya Ketua Umum P3 Romi.
Kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi yang diadopsi oleh Trump.
Dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya.
Oleh Vladimir Putin pada waktu itu ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraina.
Jadi ada beberapa ciri.
Sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear.
Jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya Budi, ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar 2035.
Kemudian yang kedua itu adalah obvious lies.
Kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli padahal habis operasi plastik.
Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM.
Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi.
Nah, dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan politik di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen lawan dengan Macron, kalah.
Lepeng menggunakan teknik ini.
Tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang.
Ini juga dengan teknik yang sama.
Meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Jadi oke, kalau politik ketakutan yang di.
Oke, katanya kubu Anda memakai politik ketakutan sehingga dampaknya seperti yang mungkin saja terjadi saat ini.
Gimana Bang Andre Anda menjawabnya?
Nah, kan kegaduhan politik ini muncul karena diksi-diksi.
Yang dipakai oleh Pak Jokowi dalam beberapa minggu terakhir.
Ya, politikus Sontoloyo, Gundurwo, bahkan Nabok lah.
Budi takut nggak kalau mau ditabuk sama presiden?
Kepala negara, kepala pemerintahan.
Nah, ini yang saya sebenarnya kan memberikan konten yang positif ya.
Tapi karena Gus Romi ini menyerang lagi.
Kita sampaikan apa adanya bahwa Pak Prabowo tidak ada cara cara Rusia itu yang kita pakai.
Kita menyampaikan fakta.
Kemarin saya ke pasar ya, Mas Eka.
Bro, saya ke pasar Tanjung Ampalu.
Itu di Kabupaten Sijunjung.
4 jam dari Kota Padang.
Daerah pemilihan saya.
2 jam dari jam 10 sampai jam 12.
Supaya nggak dibilang Pak Jokowi datang ke Stadion.
Saya belanja, saya keliling.
Gimana kondisi sekarang?
Nah, kebetulan di Sijunjung itu masyarakatnya mayoritas adalah petani karet.
Mereka nyampe harga getah kita sekarang 5.000 sampai 6.000 per kilo.
Dulu zaman pemerintah sebelumnya PSB 18 sampai 20 ribu.
Daya beli kita terpukul.
Saya tanya sama penjual di pasar, pedagang.
Gimana kondisi sekarang?
Harga turun naik.
Tapi memang naik, cenderung naik. Intinya.
Itu dirasakan pembeli, eh pedagang.
Misal tempe nih bro.
Saya temuin Tempe.
Tempe itu ya.
Emang ukurannya harganya tetap.
Tapi ukurannya dipertipis.
Itu memang fakta.
Supaya harganya tidak bertambah.
Karena harga tidak naik saja, pembeli sudah hilang. Apalagi hanya naik.
Ada masalah ekonomi di sini.
Yang perlu kita perbaiki. Dan.
Makanya Pak Prabowo dan Bang Sandi selalu bicaranya pertumbuhan ekonomi.
Bicara soal lapangan pekerjaan.
Bicara soal harga-harga kebutuhan bahan pokok.
Tidak ada bicara sara.
Tidak ada bicara soal agama.
Sebenarnya yang dimaui Mas Eka tadi sebenarnya sudah dilakukan.
Sudah kita lakukan. Nah.
Alhamdulillah survei kami ya yang kami yakini internal naik mendekati Pak Jokowi.
Sehingga muncullah kepanikan.
Kepanikan dari kubunya Pak Jokowi.
Karena ada muncul kepanikan secara psikologis.
Harusnya udah tenang.
Muncullah diksi diksi yang kontraproduktif.
Akhirnya presiden sendiri yang menjadi politikus kompor sekarang saat ini.
Rian, Anda lihatnya ini.
Gimana? Ini fakta atau ketakutan tadi seperti yang dibilang Mas Romi tadi?
Atau komentar dari mana?
Tadi saya nggak melihat sebenarnya teman saya.
Bang Andre ini menjawab betul-betul tuduhan itu.
Yang disampaikan bahwa kubu Pak Prabowo ini suka menciptakan tensi-tensi yang nggak perlu.
beliau tidak perlu menjawab
Beliau berbelok ke isu ekonomi.
Sekarang gini deh.
Pak Jokowi waktu memimpin negara ini.
Pak Jokowi sebenarnya dalam keadaan tidak terlalu diuntungkan.
Karena periode ledakan komoditas atau commodity boom kita tuh udah lewat sebenarnya.
Zaman SBY sebenarnya kita betul-betul merasakan memang commodity boom.
Karenanya akhirnya daya beli lebih meningkat.
Nah, Pak Jokowi di saat yang tidak menyenangkan seperti ini.
Tetap bisa menjaga pengangguran.
Kita tidak bilang luar biasa sekali.
Tapi kebayang nggak dengan commodity boom yang hilang masanya?
Pengangguran tetap bisa terjaga.
Jadi nilainya bukan tiba-tiba penganggurannya gila-gilaan.
Jadi soal ekonomi kita bisa berdebat panjang.
Makanya perlu satu periode lagi.
Tapi betul ketakutan yang dijual oleh.
Pak Jokowi menyampaikan soal Sontoloyo Genderuwo.
Itu adalah metafora, ungkapan.
Untuk menyampaikan kepada masyarakat bahwa.
Ada loh orang-orang yang rekam jejaknya nggak jelas.
Pemakaian data nggak jelas.
Suka bikin kita semua ketakutan.
Itulah cara genderuwo.
Penggunaan data yang nggak terlalu akurat tapi di blow up.
Seolah-olah di serepublik ini tempe setipis ATM.
Kalau soal tabok.
Pak Jokowi di beberapa forum memang menjelaskan.
Memang persepsi kita, waduh.
Tadi Bang Andre sampaikan, waduh.
Presiden tabok, kita jadi takut.
Tabok yang dimaksud Pak Jokowi adalah ambil langkah hukum.
Mengikuti saran Pak Presiden.
Kalau saya kan tadi bilang di awal.
Hati-hati dengan jarimu.
Sekarang kalau Pak Prabowo-nya santai,
Wakil ketuanya kan nggak begitu.
Pak Fadli Zon posting video potok bebek angsa PKI.
Seolah ada teman-teman FPIHT di satu sisi.
Di sisinya ini PKI semua.
Pecah belah di antara kita semua.
Makanya saya melaporkan.
Cara proses hukum yang baik.
Jadi ini sebenarnya rangkaian.
Kalau misalnya memang kita langsung terbawa oleh semacam apa ya?
Narasi dibangun Bang Andre.
Punya dampak dengan kondisi yang tadi Mas Eka katakan ketakutan.
Di bawah agak tegang gitu.
Saya pikir nggak. Jadi gini.
Dengan segala hormat, dan saya cukup berduka cita juga.
Kejadian di Madura ini menjadi apa namanya catatan buat kita semua.
Tapi apakah ini artinya di bawah semuanya udah siap tarung?
Saya maju di Jakarta Timur hampir tiap hari belusukan.
Oke aja tuh meskipun PSI dibilang PKI lah dibikin apa.
Nggak ada tuh kejar-kejar saya pakai parang bilang PKI gitu.
Jadi sebenarnya saya punya optimisme.
Kita nggak mau pesimis.
Asal kita yuk rukun.
Kita emang ciptakan keteduhan yang tadi Bang Andres.
Bang Andre akan saya kasih kesempatan.
Tapi juga kasih kesempatan untuk pikir-pikir dulu.
Supaya jawabannya lebih oke.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut. Tetap bersama kami. Jadi yang memicu perpecahan Anda.
Atau kubu lawan Anda, Bang Andre? Kalau melihat ini kan perpecahannya real sekali di lapangan ini. Ini kan.
Kita juga pengen tahu dong sebelum kita mengobati sakitnya.
Asal muasalnya virusnya ini dari mana juga perlu kita identifikasi.
Kami kan hanya mengkritisi program pemerintah.
Kita tidak pernah masuk ranah pribadi ya.
Menyerang Pak Jokowi di ranah pribadi.
Kita mengkritisi janji-janji politik, janji-janji kampanye 2014 Pak Jokowi yang tidak dilaksanakan.
Kami mengkritisi kondisi ekonomi sekarang, bagaimana pemerintah berhutang untuk membiayai pemerintah ini.
Padahal janji-janji kampanye uangnya cukup, uangnya cukup.
Ternyata hampir setiap hari utang kita bertambah 1,5 triliun.
Dan ini tanggung jawab nanti Budi kalau punya anak.
Itulah tanggung jawab Anda Budi.
Ketawa dia, benar.
Nah, itu yang kita tawarkan ke masyarakat.
Nah, kita tidak pernah menyerang ranah pribadi Pak Jokowi.
Nah, tapi yang sebelah terkesan menyerang ranah pribadinya Pak Prabowo.
Rian. Dan
Kubunya Rian dan kawan-kawan.
Menyerang ranah pribadi kubunya Pak Prabowo, bukan program Pak Prabowo.
Kan saya nggak pikir, saya
Kita sudah bilang soal penculikan.
Bahwa ini kaset rusak, dia ulang-ulang berulang kali.
Tapi coba dimainkan terus.
Contoh lalu yang kedua.
Kemarin kita diskusi di salah satu televisi nasional.
Temannya Rian Ernest, Ruth Sitompul bilang lempar handphone.
Lalu apa lagi tuh?
Padahal kan menuduh Pak Prabowo seperti padahal nggak ada.
Saya ini presiden mahasiswa.
Saya terlibat menggulingkan Pak Harto.
Ya, gak mungkin seorang Andro Syade aktivis melawan rezim otoriter baru.
Mau dipimpin ketua umum yang otoriter.
Yang pertama misalkan.
Setahu saya Pak Jokowi adalah negarawan yang
Dan tentu budaya beliau budaya Jawa.
Saya pikir jauh sekali lah.
Pak Jokowi yang frontal menyerang orang.
Jokowi tim ya.
Tapi bicara misalnya.
Saya dulu menumbangkan Harto.
Saya nggak pernah mau misalnya dukung orang yang otoriter.
Ini sejarah ya.
Bukan kata Rian.
Kalau dirimu baca buku Pak Habibie.
Waktu Pak Prabowo diberhentikan sebagai Pangkostrad.
Mungkin sekitar habis reformasi.
Datang ke Habibie.
Sumitro Djojohadikusumo.
Dan ayah mertua saya.
Saya minta jangan diberhentikan Pangkostrad.
Dalam konteks ini.
Sebenarnya beliau itu.
Jadi sekarang beliau ini dengan.
Bilang dulu menjatuhkan Harto.
Sekarang mendukung Pak Prabowo.
saya juga sebenarnya agak bingung
Saya pikir nggak pernah terjadi.
Di tim kita ya.
Kalau sekedar colek-colekan.
Wajar lah ya.
Berdasarkan data juga.
Misalnya soal penculikan.
Penculikan bukan kaset rusak.
Memang ada dugaan keterlibatan.
Justru PKI ini yang mengerikan.
Tahun 60 sekian udah selesai.
Jadi ini sejarah yang jauh banget.
Gimana Nanti. Tapi boleh nggak komentar nanti terakhir?
Ini perdebatan seperti ini.
Jahat atau virus baik sebenarnya?
Ini satu layar ini ya.
Dialognya bisa lancar.
Kita agak pindah ke laman.
Samping dari layar ini.
Caci maki semua itu.
Coba Anda lihat deh.
Ketika ada politisi yang saling.
Baik itu secara rasional.
Maupun secara irasional.
Biasanya yang saya monitor itu bukan.
Baru dikonfirmasi oleh produser saya.
Memang ada banyak.
Bopret gitu ya. Seperti yang Anda bayangkan.
Nah, itu artinya apa?
Perbedaan kan sebetulnya.
Panggung yang sekarang terjadi.
Apa yang ditangkap oleh masyarakat.
Mereka terjadi karena apa?
Karena bisa jadi mereka tidak saling kenal.
Satu sama lain.
Sehingga bisa lebih spontan.
Memaki dan sebagainya.
Sebetulnya kan tadi.
Proses dialog yang.
Sebetulnya yang harusnya lebih cair itu.
Yang harus dibiasakan.
Karena kadang-kadang media itu juga harus bertanggung jawab.
Dia jangan sebagai provokator.
Kadang-kadang.
Kamu di sini saya pandu aja.
Ini dia di sini oke lah.
Menjadi semacam jembatan.
Istilahnya argumentasi semacam ini.
Secara tidak langsung.
Diamplifikasi secara berbeda.
Kalau Mas Eka tadi katakan.
Ini sudah ada penyakitnya.
Kita butuh antibiotiknya.
Rian tadi mengatakan ini.
Sering berbincang bareng.
Katanya ada kampanye damai lagi.
Udah ada kampanye damai.
Ada kampanye damai kedua.
Ada kampanye damai ketiga lagi.
Itu hal hal yang.
Ya, panggung depan.
dan panggung belakangnya
Akan pasti beda juga.
Ini antibiotik yang salah.
Untuk penyakit yang salah.
Kalau itu yang terjadi.
Mau tidak mau.
Dari kedua kubu.
Harus mau tidak mau.
Melakukan komitmen yang baik.
Memang harus terukur.
Termasuk para pendukungnya ya.
Termasuk para pendukungnya.
Termasuk cyber army ini.
Dan termasuk apa saja.
Dan ini memang harus dikontrol.
Memang harus dikontrol.
Ya, secara terpusat.
Ada pesan-pesan yang.
Diartikan secara lain.
Akan bisa berbeda.
yang ada di dalam
Termasuk memproduksi diksi-diksi.
Yang kemudian berpotensi.
Untuk disalahartikan.
Itu juga harus dikurangi.
Antibiotiknya apa dari Anda?
Ya, antibiotik itu.
Pertemuan antara BPN dan TKN.
Pertontonkan kepada publik.
Tidak ada masalah di antara kita.
Silaturahim kita sebagai anak bangsa terjaga.
Meskipun kita berbeda pilihan.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Mengimbau seluruh relawan.
Untuk menahan diri.
Saya ini korban bully ya.
Setiap hari ratusan orang.
Tapi saya bukan politisi baperan ya.
Masuk ke kuping kiri.
Itu hal yang wajar.
Ini tugas kita bersama.
Dan komitmen dari tim Pak Prabowo.
Kita akan segera bertemu.
Dengan tim Pak Jokowi.
Panggung belakang itu.
Rian sebagai influencer.
Saya yakin lah.
Kalau menghalalkan segala cara.
Yang tidak ada.
Lalu tiba-tiba ada.
Setiap 5 tahun sekali.
Akhirnya rakyat juga akan hukum kok.
Itu aja sih.
Jadi itu aja.
Percaya apa enggak?
Janji mereka berdua.
Dalam jangka
Percaya atau enggak?
Jangan kita lihat.
Percaya atau enggak?
Oke, jawabannya aman.
Eka. Kita akan berbincang.
kita akan lihat
Satu bulan ke depan.
Apakah janji janji Anda atau
Adalah janji asli.
Atau janji buat buatan?
alias janji pasuk
Boleh nggak aku kasih?
kampanye pak jokowi dua ribu empat belas
KPI, Dewan Pers.
Harus lebih tegas.
Harus lebih tegas.
Supaya kita bisa berdemokrasi.
Demokrasi lebih tenang.
Supaya berdebatnya juga lebih asik.
Karena kita setelah ini.
Dan makan sate enak.
Iya. Kami akan kembali saja berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.